Ya, tuntutan 16 tahun penjara ini kita akan mengulasnya malam hari ini.
Bersama narasumber yang telah hadir di studio saat ini.
Ada Asep Iwan Iryawan, ahli hukum pidana sekaligus mantan hakim.
Selamat malam, Kang Asep.
Kemudian ada juga Dasril Afandi.
Yang merupakan tim penasihat hukum Setia Novanto.
Yang tersambung melalui sambungan telepon.
Selamat malam Pak Dasril.
Selamat malam, Kang Indra.
Baik, dan kemudian ada Pak Saud Situmorang,
Wakil Ketua KPK yang juga bergabung bersama kami.
Melalui sambungan telepon.
Pak Saud, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Baik, saya ke Pak Dasril terlebih dahulu.
Pak Dasril, bagaimana tanggapan dari pihak Setia Novanto?
Anda sebagai kuasa hukum.
Ketika melihat tuntutan 16 tahun penjara.
Dan kemudian disebutkan di situ justice kolaboratornya.
Belum bisa dikabulkan.
Ya, tentu yang namanya tuntutan adalah produk dari penuntut umum.
Dakwaan yang dilampirkan di persidangan.
Dengan bukti bukti yang diajukan oleh penuntut umum.
Dalam hal ini KPK.
Ya, dari itu simpulkanlah bahwa yang terbukti adalah.
Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi.
Dengan setiap unsurnya diuraikan secara detail.
Berdasarkan fakta-fakta yang diuraikan oleh penuntut umum.
Dan pada akhirnya menyebut apa itu tuntutannya.
Dia dengan 16 tahun penjara.
Dengan uang denda 1 miliar.
Subsidiar 6 bulan dan lain-lain.
Seperti yang disebutkan dalam surat tuntutan tersebut.
Ya, kami melihat tuntutan itu.
Tiga hal yang.
Normal saja, tidak ada yang.
Normal saja ini maksudnya sesuai.
Anda meyakini sesuai dengan.
Apa yang muncul dalam fakta persidangan?
Bukan begitu, bukan sesuatu yang baru.
Kesimpulan dari fakta persidangan.
Yang disusun oleh jaksa penuntut umum.
Dan mereka berkesimpulan.
Nah, tanggapan dari Pak.
Anda sebagai kuasa hukum Setia Novanto seperti apa?
Melihat hal ini, 16 tahun ini.
Kalau dibandingkan dengan
Terutama perkara Pak Setya Novanto.
Terus kemudian juga perkara ektp.
Yang dimulai dari perkara.
Tuntutan pidana penjaranya.
Jauh berbeda yang Irman Sugiarto.
Yang 7 dan 5 tahun.
Dan ini menjadi 16 tahun.
Padahal di kasus sebelumnya.
Nama Pak Setia Novanto, belum sebut.
Sebagai kawan peserta dalam perkara ektp.
Angka 16 tahun itu menurut hemat kami.
Cukup tinggi untuk dituntut kepada Pak Setia Novanto.
Jauh berbeda dibandingkan yang lain maksudnya ya.
Begitu ya Pak?
Dalam tuntutan yang dibacakan oleh jaksa.
Penuntut umum dari KPK.
Di persidangan siang tadi begitu ya.
Dan sampai ke Solo.
Disebutkan di situ.
Salah satunya adalah.
Status justice kolaboratornya belum bisa dikabulkan oleh KPK.
Karena ada beberapa hal.
Seperti keterangan yang masih setengah hati.
Dan memang belum memenuhi kualifikasi.
Pengajuan status sebagai justice collaborator ini.
Sudah diupayakan oleh Pak Setya Novanto.
Bahwa Pak Setia Novanto adalah seorang yang.
Ingin bekerja sama dengan KPK.
Bahwa ingin mengungkap secara terang benderang.
Perkara ektp ini.
KPK juga bisa mengungkap.
Pihak-pihak mana saja yang bisa terlibat.
Yang terlibat dalam perkara ektp ini.
Sampai hari ini.
Ini kan belum final juga.
Karena masih ada.
Proses proses selanjutnya. Seperti itu.
Tapi menurut Anda dan tim kuasa hukum yang lain.
Apakah Pak Setia Novanto
Sampai sejauh ini.
Keterangan-keterangan yang disampaikan di persidangan.
Sudah layak mendapatkan status itu atau tidak?
Sudah melakukan syarat-syarat dalam kualifikasi.
Justice kolaborator atau tidak?
Ya, dari sisi Pak Novanto.
Tentu seharusnya sudah.
Pak Novanto sudah mengajukan.
Pernyataan-pernyataan tentang apa yang dia ketahui.
Fakta-fakta yang diketahui.
Sehubungan dengan proses ektp.
Terus kemudian telah menyebut.
Pihak-pihak tertentu yang.
Menurut beliau yang dia ketahui.
Baik secara langsung maupun tidak langsung.
Yang terlibat dalam proses ektp.
Itulah bentuk kerjasama Pak Novanto dengan KPK.
Dan selayaknya beliau sudah bisa mendapatkan.
Status sebagai justice kolaborator itu.
Saya akan langsung tanya ke Pak Saud.
Pak Saud, apa sebenarnya yang kemudian menjadi pertimbangan?
Belum bisa dikabulkan.
Bahkan kemudian tuntutannya 16 tahun penjara.
Berbeda jauh lebih tinggi.
Terdakwa terdakwa yang lain.
Sebelumnya begitu ya, sebelum dijatuhkan vonis ya.
Seperti Andi Narogong, Irman, Sugiarto, dan sebagainya.
Tanggapan Anda, Pak Saud?
Ya, jadi kalau kita lihat dari proses putusannya Irman.
Itu kan jelas ya.
Di sana gimana peran yang bersangkutan ya.
Itu belasan kali lah disebut di situ seperti apa peran yang bersangkutan.
Jadi kedua, kalau ditanyakan.
Kedua, kalau ditanyakan sejauh apa.
Kemudian itu memenuhi.
Yang disebut dalam.
Mahkamah Agung tentang bagaimana justice collaborator harus diterapkan ya.
Kita masih belum bisa menyampaikan hal itu.
Belum bisa menyebutkan itu.
Karena ketika ini masuk di dalam proses.
Bagaimana kita memutuskan.
Seperti apa tuntutan yang disampaikan.
Kita akan pimpinan semua bicara.
Semua menyampaikan, semua jaksa juga.
Bahkan tadi pagi sebelum jaksa.
Belum berangkat ke persidangan juga.
Dilihat detail gitu.
Seperti apa sebenarnya kita harus memutuskannya.
Sehingga itu yang menurut kita yang sekarang itu.
Itulah seadil yang bisa kita berikan sejauh ini.
Yang secara lebih detail Pak.
Yang membuat Setia Novanto belum layak mendapatkan status justice collaborator.
Ini lebih kepada apa?
Apakah memang ungkapan ungkapannya di persidangan
Seperti menyebut nama tadi.
Yang menurut Pak Dasril sebagai kuasa hukum.
Kan tadi sudah menyebut nama nama lain yang ikut menerima aliran iktp.
Dan lain sebagainya.
Kemudian bahkan kalau kami cuplik dari pemberitaan.
Pernyataan Pak Firman Wijaya.
Setnov sudah melakukan hal-hal terkait syarat justice kolaborator.
Seperti mengakui perbuatannya.
Mengembalikan uang 5 miliar rupiah.
Dan kemudian mendorong keponakannya Irvanto Hendra Pambudi Cahyo.
Yang sekarang menjadi tersangka di KPK.
Tapi pandangan KPK seperti apa?
Kok bisa belum dikabulkan misalnya, Pak?
Sehingga kita bisa mengetahui.
Ya, di beberapa itu.
Di dalam SEMA itu sudah dipenuhi ya.
Mengembalikan dan itu menyatakan bahwa yang bersangkutan mengakui.
Ada sesuatu yang dia lakukan di masa lalu.
Artinya ada peristiwa pidana.
Nah, kemudian kalau kita melihat yang di syarat yang lain.
Itu masih belum.
Jadi kita berharap ini ada sesuatu yang.
Membuka lebih detail lagi.
Sehingga yang bersangkutan bisa menjelaskan.
Bahwa dia bukan orang yang terutama di dalam case ini.
Kalau itu bisa disampaikan.
Itu menjadi lebih menarik.
Saya pikir itu.
Oke, lebih detailnya akan seperti apa?
Kita lihat ulasan Kang Asep ya.
Setelah jeda berikut tetaplah bersama Prime News.
kami segera kembali
kami segera kembali
kami segera kembali
Aku
kami segera kembali
kami segera kembali
kami segera kembali
Tahun penjara dan juga mengembalikan denda Rp1 miliar.
Subsidi 6 bulan kurungan.
Bahkan dituntut juga dicabut hak politiknya 5 tahun setelah masa pidananya selesai.
Bagaimana Kang Asep Anda melihat ketika kemudian ini dikaitkan dengan
Status justice kolaborator yang belum dikabulkan oleh KPK.
Apakah 16 tahun ini gara-gara memang faktor status itu belum dikabulkan oleh KPK?
Ya, yang pertama jaksa boleh menuntut minimal antara minimal dan maksimal.
Minimal ada yang setahun, 4 tahun sampai seumur hidup.
Jadi ketika JPU untuk 16 tahun itu kompetensinya JPU, KPK.
Kedua, kenapa ini 16 tahun yang lain di bawah itu?
Karena yang dua dan tiga, satu dua dari eksekutif, satu pengusaha itu.
Mereka jadi JC dikabulkan.
Kalau JC kan punya dispensasi dispensasi khusus.
Ini kan JC itu ditolak.
Kenapa JC ditolak?
Jelas ada peraturan perundangan, maka surat edaran Mahkamah Agung jelas menjelaskan.
Satu ada pengakuan, membuka aib yang besar, ada pelaku pelaku yang lain.
Yang lebih besar.
Yang lebih besar.
Kan kita sering katakan di sini, harusnya ada pelaku pelaku besar yang dibuka.
Yang punya nama besar, misalkan sederhana gini.
Itu kan anggaran digolkan.
Golkar itu kan ada 10 praksi setidaknya di situ.
Nggak mungkin satu fraksi yang menyetujui dong.
Pasti ada praksi praksi lain.
Kong kali kong lah.
Gol kan dengan SN, pasti ada pelaku pelaku lain.
Nah, kita kan berharap Pak SN ini membuka pelaku lain.
Walaupun setidaknya ada beberapa nama yang disebutkan.
Nah, kenapa nama-nama ini nggak disebut?
Walaupun nama itu disebut memang harus ada bukti.
Nah, KPK mungkin kalau penjelasan tadi uraian KPK di tuntutannya.
Jaksa KPK mengatakan tidak signifikan dengan peraturan perundang undangan.
Artinya KPK belum bisa diyakinkan.
Tapi kan masih ada celah lagi sekarang.
Detail yang seperti apa sih yang dimau?
Karena tadi kan kalau kita tanyakan.
Ketika pemeriksaan terdakwa.
Ya, dia Pak SN mengatakan saya dimanfaatkan.
Ya, membantu program yang begitu baik.
Padahal jelas kita lihat kan.
Kalau dilihat tindak pidananya sekali lagi ya.
SN mengembalikan uang 5 M.
Sn menyebut nama nama lain.
Artinya ada tindak pidana di situ dong logikanya kan.
Nggak mungkin nggak tindak pidana.
Padahal sebelumnya jaksa KPK mengatakan ada drama drama lain kan.
Artinya ada tindak pidana. Kenapa tidak mengakui?
Kenapa tidak menyesali?
Penting dihukum adalah penyesalan.
Ketika menyebut nama nama lain, ada aliran dana lain dan lain sebagainya.
Ada sebuah tindak pidana, tapi ketika terkait dengan dirinya.
Itu kalimat itu harusnya kan saya menyesali itu perbuatan itu.
Berarti itu belum mengaku ya?
Belum kategori.
Coba periksa apa ada pengakuan kan tidak ada. Tidak ada.
Itu yang memang mungkin catatan pertimbangan KPK kenapa menolak.
Tapi kan sekali lagi masih ada harapan nanti di pledoinya.
Saya harap nanti SN mau penasihat hukumnya menjelaskan kan.
Bahwa dengan mengajukan jc itu kan ada harusnya pengakuan salah namanya jc.
nah nanti kan laki laki mesti punya kewenangan
Jadi paling awal itu adalah mengaku salah dulu.
iya pengakuan salah
Itu paling dasarnya ya.
Di surat edaran Mahkamah Agung jelas kalimatnya itu.
Tapi kalau mengatakan saya dimanfaatkan itu berarti belum mengaku salah ya?
Berkelit istilahnya kan.
Nggak apa-apa lah sekarang di sini itu kan KPK sudah menutup.
Artinya proses penuntutan.
Tapi kan ada lagi satu lagi di pledoi besok.
Katakanlah SN nanti mengatakan sebenarnya.
siapa pelaku yang lebih besar dari orang orang besar lainnya siapa pelaku yang lebih besar dari orang orang besar lainnya
siapa pelaku yang lebih besar dari orang orang besar lainnya

Putusan hakim bisa di bawah itu, bisa sama, bahkan bisa lebih tinggi.
Nah, kita kan publik.
kan bisa lebih tinggi dari enam belas tahun itu ya
Ya kan maksimalnya seumur hidup.
Hakim boleh menjatuhkan sampai seumur hidup, sampai 20 tahun kan.
Nah, ketika hakim.
Bukan batasan dari tuntutan jaksa ya?
Hakim nggak terikat tuntutan jaksa.
Terikatnya sama peraturan pasal.
Ketika didakwa minimal 1 tahun, maksimalnya seumur hidup.
Hakim antar interval itu boleh.
Hakim tidak boleh di bawah minimal atau di atas maksimal.
Gitu kan. Kebetulan ini maksimalnya 20 tahun atau seumur hidup.
Nah, saya berharap kalau besok misalkan SN pledoinya maupun penasihat hukumnya mengatakan memenuhi persyaratan sebagai JC.
Hakim akan terikat bahwa dia pengakuan membuka aib lebih besar dan seterusnya.
Nah, katakan hakim yakin dengan.
Tapi artinya dalam tanda kutip bola status justice kolaborator ini bukan lagi di KPK tapi di hakim ya?
Iya, kalau di KPK udah selesai di penyidikan, di penuntutan.
Makanya saya bilang harusnya kemarin ketika menyebut, misalkan dua nama disebut, kan lebih indah kalau disebut di penyidikan.
KPK bisa membuka aib lebih besar kan.
Tapi kalau sekarang di sini kemarin ada dikunci kekecualian dimanfaatkan, KPK tidak mengabulkan.
Menurut KPK, KPK tidak yakin ya, karena aib tidak dibuka lebih besar.
Nah, tapi masih ada harapan di pledoi.
Tidak hanya itu, kan JC bisa nanti kan.
Kan tadi jaksa KPK mengatakan ini aroma korupsi yang berbau pencucian uang.
Katakanlah nanti KPK membuka dengan tindak pidana pencucian uang.
Nah, di situ juga kan dia bisa membuka lagi aib itu.
Maka saya bilang saya membacanya ini strategi, saya bisa salah bisa benar pendapat saya.
Kalau sekarang KPK menuntut maksimal katakan 20 tahun atau seumur hidup.
Ya percuma nanti ngaji jc itu gue juga seumur hidup.
Katakanlah seumur hidup kan nggak ada pengurangan.
Strategi KPK ini ya.
saya membaca saya nggak tahu
Biar Pak Saud yang menjawab.
Ini 16 tahun, kalau 16 tahun nanti misalkan dia mau JC, kan setidaknya dia dapat remisi, pengurangan, asimilasi dan sebagainya.
Artinya bisa lebih ringan.
Artinya KPK membuka nih.
Anda masih mau nggak?
Kalau enggak ya sudah.
tapi kan tidak hanya terhentuk oleh kpk masih ada yang diharapkan di pengadilan
Jadi kalau boleh saya garis bawahi sedikit, mungkin bisa dikoreksi juga.
Yang dimaksud Kang Asep itu masih ada peluang JC dari Setia Novanto ketika pledoi nanti.
Syaratnya selain mengakui tadi, secara terbuka mengakui secara clear ya.
Ada pelaku lain yang lebih besar.
Ada pelaku lain yang lebih besar.
Kemudian membuka soal pencucian uang ini.
Kan dia tadi menurut keyakinan JPU 7,7.
Sedangkan dia baru mengembalikan 5 miliar. 5 miliar.
Padahal perhitungan di dakwaan kerugiannya kan dua sekian kan.
Dari proyek 5, sekian.
Uang ini kan ke mana saja.
Kalau pas SN ini tahu menyebut ke Indra, ke Asep, nah itu kan lebih bagus.
Ternyata Indah lebih gede dong.
Kalau kemarin tidak cukup menyebut nama misalnya ke nama Puan Maharani, ke Pramono Anung.
Keterangan terdakwa itu jelas di KUHAP.
Berlaku bagi dirinya sendiri.
Itu dalam mahkamah.
Ini di Undang-Undang Tipikor pasal 3.

Yang membuktikan itu memang di KUHP adalah JPU.
Terdakwa itu perkara itu berhak membuktikan.
Pembuktian terbalik, berimbang, terbatas.
Artinya buktikan bahwa dia tidak berbuat.
Yang berbuat tidak hanya dia.
Ketika dia menyebut nama lain, ya.
Nah sekarang ada nggak?
Nah, sekarang kan disebut terakhir.
Kemudian kan disangkal oleh Mbak Puang sama Pak Pramono.
Terserah nanti KPK.
Silahkan tindak lanjuti.
Apakah yang bersangkutan.
bukan di luar persidangan silahkan saja
Saja gitu kan.
Coba kalau disebutnya waktu di penyidikan.
Sehingga waktu dakwaan kan anggota DPR saat itu adalah di antaranya yang dua itu.
Tapi kan ini keterangan di keterangan hak terdakwa.
Terdakwa berhak mungkir.
Saya nanti kembali ke Pak Dasril ya.
Terkait dengan status justice.
Masih terkait dengan status justice kolaborator ini Pak Dasril.
Soal pengakuan itu belum dilakukan oleh Pak Setia Novanto.
Apa saran dari kuasa hukum?
Setelah jeda kami akan kembali dengan Pak Dasril.
Saya kembali menyapa Pak Dasril.
Pak Dasril masih bersama kami ya, Pak Dasril.
Ya, ya, Indra.
Baik, Pak Dasril.
Nah, terkait dengan apa yang disampaikan Kang Asep tadi.
Status ini belum bisa diberikan termasuk penjelasan dari Pak Saud ya.
Belum ada pengakuan terbuka bersalah begitu.
Sehingga ini yang menghambat tidak diberikannya atau belum diberikannya status justice kolaborator ini, Pak Dasril.
Apa yang membuat kenapa tidak mengaku saja Pak Setia Novanto?
Pengakuan yang bagaimana yang dimaksud.
Setidaknya 5 atau 6 kali permohonan justice kolaborator telah diajukan oleh Pak Setya Novanto.
Dan semuanya itu adalah merupakan pengakuan.
Pengakuan.
Ini ya sepanjang yang dia ketahui dan yang dia terlibat, kan.
Nggak mungkin dia paksa-paksa yang mengatakan sesuatu yang dia nggak lakukan.
Dia sudah melakukan pengakuan terhadap yang dia lakukan.
Dan terakhir, seperti yang disampaikan dalam keterangan terdakwa,
Seperti itu menyebut ABCD.
Nama-nama adanya aliran uang.
Salah satunya seperti itu.
Ditambah lain lagi bahwa karena ada.
Informasi keterlibatan penerimaan uang.
Sebanyak sekian dan dia sudah kembalikan.
Sebanyak 5 miliar.
Hubungan yang dia ketahui.
Dia sudah sampaikan.
Dalam dakwaan perkara ini.
Melakukan intervensi dalam proses penganggaran.
Dalam bentuk intervensi ini apa?
Dianggap dalam uraian dakwaan.
Adalah disebut.
Saat keterangan ke terdakwa.
Pak Setia Novanto pada minggu yang lalu.
Dia telah mengakui.
Tidak meminta maaf.
Kalau dianggap sebuah kesalahan.
Baik itu yang diundang.
Maupun dia yang didatangi.
Karena itu kenapa?
Hal itu dia lakukan.
Pertama, ketidakpahaman dia.
Dan dia tidak mengerti.
Bahwa itu akan dimanfaatkan.
Hal-hal yang akhirnya seperti ini.
Senjata kenapa begitu?
Karena dibilang.
Itulah hal yang biasa.
Dalam kehidupan dia.
Tolong menolong dalam artian.
Ya orang datang.
Ya hanya sekedar itu.
Bukan membuat sebuah konspirasi.
Atau dalam pidana itu.
Bahwa akan melakukan ini.
Tidak ada satu fakta persidangan.
Pun yang mengatakan bahwa.
Pak Novanto memiliki mensrea.
Dan ini kan.
Keterlibatan jelas sekali.
Hanya di perkara ini.
Di perkara Ilman.
Kan tidak disebut-sebut.
Pengakuannya bagaimana?
Apakah dia sebagai pelaku utama?
Atau tidak pelaku utama.
Dia sudah sampaikan.
Dan sudah dilihat.
Oleh fakta-fakta persidangan.
Sejauh mana sih?
Dia hanya seorang.
Pada waktu itu.
dalam partai yang tidak
Praksi ada sekian.
Pasal 9.
Pada waktu itu.
Sedangkan anggaran ini.
Dalam bentuk undang-undang.
Merupakan produk DPR.
Bukan produknya.
Pengakuan yang bagaimana?
Mungkin Pak Saud bisa menjawab.
Pengakuan yang bagaimana?
Pak Saud yang.
Tentang pertemuan itu.
Dan meminta maaf.
Garis bawahnya seperti itu, Pak Saud.
Yang seperti apa?
Ini bisa dikabulkan.
Kalau diskusi kita itu kan.
Ada sesuatu yang baru ya.
Jadi yang dikemukakan.
Yang bersangkutan.
Nggak sesuatu yang baru.
Di Irman itu.
Disebut nama yang bersangkutan itu.
Ya.
Praktis itu belum memenuhi kriteria.
Yang diminta oleh SEMA itu kan.
Nggak boleh pelaku utama.
Mengapa itu kan.
Sampai kita bisa menunjukkan.
Bahwa memang ada pelaku utama yang lebih di atas dari itu.
Itu menjadi baru.
Yang disebut sebagai membuka yang.
Hal yang lebih baru lagi.
Tapi soal pengakuan tentang keterlibatan.
Yang seperti apa Pak maksudnya Pak Saud?
Apakah mengakui saya yang mengatur begitu?
Atau bagaimana Pak Saud?
Kalau keterlibatan kan sudah jelas ya.
Memang di education itu ada.
Kalau mengatur di
Di kasusnya Irman itu dari.
Sudah jelas bahwa yang bersangkutan memang.
Ada kata-kata itu malah di tuntutan.
Jadi kalau itu umpamanya.
Diakui tidak diakui.
Tidak menjadi masalah.
Tapi yang menjadi masalah kalau dia bisa membuka lebih.
Lebih jauh lagi kalau istilah Kang Asep tadi nyampaikan.
Bahwa ada sesuatu yang lebih besar lagi yang memungkinkan ini menjadi lebih terang.
Oke, baik. Kang Asep bagaimana?
Kalau tadi alasan dari Pak siapa namanya?
Pak Dasril ya.
Bahwa pengakuan yang bagaimana?
Saya kira uraian JPU tadi halaman 2000 sekian kita ikuti dari terakhir ya.
Kan dia didakwa terima 7,3 US dollar.
Juta. Juta US dollar lah.
Jutanya jangan dihilangin.
Us dollar itu berputar kan.
Money changer dan sebagainya.
Jaksa penuntut umum.
Didukung oleh alat bukti yang lain.
Kenapa yang dikembalikannya 5 miliar?
Kenapa dikembalikannya 5 miliar begitu ya?
Bagaimana Pak Dasril tentang 7,3
Tapi dikembalikan 5 miliar.
Itu juga salah satu masalah yang mengganjal soal justice kolaborator ini.
Dari fakta persidangan.
Dari saksi-saksi yang disampaikan di persidangan.
Yang bersinggungan dengan Pak Novanto.
Sehubungan dana itu kan tidak pernah ada yang.
Satu kata orang pun mengatakan.
Mengatakan bahwa 7,3 juta dolar itu sampai di tangan Pak Novanto.
Baik itu mungkin hand to hand.
Transfer bank atau bagaimanapun.
Terus kemudian kenapa ada 5,5 miliar?
Karena ada dikonfrontir dengan Pak Irvanto di KPK.
Ternyata ada bantuan kegiatan kepartaian.
Kalau nggak salah pada waktu itu.
Karena itu dianggap.
Irvanto tidak bisa akan mengembalikan.
Mengembalikan karena Pak Irvanto tidak akan bisa mengembalikan gitu.
Lebih di sana.
Jadi bukan aliran 7,3 juta.
Yang terang benderang diterima oleh Pak Novanto.
Melalui siapa dan bagaimana gitu.
Dan pada waktu itu juga Pak Novanto.
Waktu keterangan terdakwa menyampaikan.
Menyerahkan semuanya kepada proses hukum.
Ini tentang terbukti atau tidak terbukti.
Tapi yang jelas dalam fakta persidangan.
Melalui keterangan saksi dan alat bukti yang lain.
Tidak ada yang diterima.
Yang diresip oleh Pak Novanto.
Secara langsung maupun.
Kalau dari pengakuan Made Oka Masagung.
Dan juga Irvanto Pambudi.
Seperti apa, Pak?
Kita sama-sama dengar.
Ketika Oka Mas Agung dihadirkan di persidangan.
Irvanto dari persidangan.
Katanya kan 3,8 melalui.
Dan 3,5 juta melalui Irvanto.
Tidak pernah menerima uang.
Ya saya ingat dia pada waktu itu.
Pak Oka, Mas Agung.
Mengatakan daya ingatnya berkurang.
Mengalami penyakit tertentu.
Dan rekening banknya yang dimaksud.
Dan dia telah memberikan kuasa.
Rekening bank yang dimaksud.
Benar ada aliran-aliran itu.
Sebenarnya sudah sangat terbuka.
Dan proses penyidikan ini.
Sudah cukup lama.
Tidak dapat juga membuktikan.
Bahwa seperti apa.
Aliran uang itu yang sebenarnya.
Dan setengah-setengah aja.
Jadi Pak ya.
Karena memang yang diketahui.
Pak Dasril ya? Betul, Pak, karena sesuatu kan.
Orang bisa melihat setengah-setengah.
Itu nggak bisa dipaksa.
Dia harus mengakui yang dia nggak ketahui.
Atau dipaksa juga.
Harus mengakui perbuatan.
Yang dia nggak lakukan.
Nggak fair juga.
Jadi kalau kembali lagi ke
Dia harus ada pengakuan.
Dia bukan pelaku utama.
Dia mengungkap pelaku utama yang lebih besar.
Dan dia bisa memberikan keterangan.
Hemat kami sudah dilakukan oleh Pak Novanto.
Di tahap penuntutan.
KPK belum memberikan.
Masih ada.
Yang lebih besar.
Yang pernah diungkap.
Pak Setia Novanto siapa?
Seperti dalam keterangan terdakwa kemarin saja kan.
Yang dia ketahui.
Yang didengar.
Yang dia dengar.
Yang dia sebut.
yang seperti itu
Tidak bersinggungan dengan uang itu sama sekali.
Juga. Gitu loh. Kalau dia bersinggungan dan ada.
Ya, ini juga agak.
Agak aneh bagi kami.
Karena dianggap sebagai bentuk lain dari.
Tindak pencucian uang.
Tindak pencucian uang saja.
Agak lebar aja gitu loh.
Padahal fokusnya kan pasal 2 ayat 1 dalam.
Dakwaan pasal 3.
Agak melebar ya.
Melebar dari sebelumnya begitu.
nanti kita akan ulas lebih lanjut
Setelah jeda berikut ini.
Kami dengarkan keterangan Pak Saud dan juga Kang Asep.
Setelah jeda berikut ini.
Kang Asep, bagaimana Anda melihat penjelasan dari Pak Dasril sebagai
kuasa komisian ovado tadi rp tujuh tiga juta
Hak penasihat hukum untuk menyatakan itu kan.
Nah, terus hak juga penuntut umum untuk menyatakan itu.
Ya kita lihat nanti hakim akan pertimbangkan apakah diyakinkan dengan argumentasi.
Penuntut umum atau nanti kita dengar pembelaannya.
Kita tunggu kan minggu depan pembelaannya apa.
yang mana yang benar
Memang di perkara itu memang hanya jaksa dibunyikan perkara korupsi punya aroma.
Emang pencucian uang belum didakwakan.
Karena nunggu perkara pokoknya kan.
Pencucian uang nunggu.
perkara perkara sebelumnya juga ada
Perkara korupsi baru cucian uangnya.
Di sini baru didakwa pasal 2 atau pasal 3 gitu kan.
Nah, maka kita berharap kan kalau nanti memang terbukti menurut hakim ini korupsi.
Nah, korupsi kan uang mengalirnya ke mana kan?
Karena selalu orang mempertanyakan sekian triliun itu ke mana kan.
Nah, hitungan hitungannya ke mana?
Nah, ke mana pasti nanti kan diteliti oleh KPK.
Kita kan berharap KPK, ayo nanti kelak.
Tapi kalau melihat argumen secara keseluruhan tadi dari Pak Dasril begitu.
Yang juga mungkin argumen yang sama dari kuasa hukum yang lain.
Bahwa ya memang cuma ini yang diketahui oleh Setia Novanto.
Jangan dipaksa apa lagi.
Kami mengajukan justice.
Kurang lebih seperti itu.
Ini masih defensif sehingga orang melihat setengah-setengah atau bagaimana menurut?
Lagi haknya bahwa dia mengatakan bahwa itu apalagi yang bisa keluarkan.
Misalkan kami hanya masalah 5M begini, pelakunya gini.
Kan persyaratan JC itu kan jelas.
Membuka, bahasa paling sederhana membuka aib lebih besar, ada pelaku yang lebih besar.
ya kalau kita lihat
Kalau itu nggak dibuka ya nggak bisa.
Kalau dibuka nama dua yang baru.
Itu bukan pelaku yang besar.
Kalau di perkara lain juga nggak ada nama dua itu kan.
Nah, yang kita berharap itu kan ada pelaku pelaku.
Tapi kalau dari sisi dua nama yang disebut misalnya nama Puan dan Pramono.
Katakanlah seperti itu karena itu yang disampaikan oleh Setia Novanto.
Walaupun itu disampaikan mendengar pernyataan dari Madeoka, Mas Agung.
Sementara Madeoka Mas Agung sendiri melalui kuasa hukumnya menyangkal.
Itu tidak bisa menjadi hal yang.
karena keterangan terlaku hanya berlaku bagi dirinya
Dia bisa menyebut A, B, C, sampai Z pun disebutkan.
Nah, apakah nama A, B, C.
Ini ada buktinya.
Kan nggak ada.
Tapi kalau sebut nama A.
Dialah yang menyuruh saya.
Dialah yang mengkoordinir saya.
Dia yang melakukan.
Itu mungkin agak signifikan.
Makanya kan kalimat di pertimbangan analisa hukumnya JPU disebutkan.
Jc tidak disebut karena tidak signifikan dengan peraturan perundang undangan.
Setelah sebelumnya diuraikan.
Mungkin di situ JPU mengambil kesimpulan.
Jadi kalau misalnya tetap berpendapat dari pihak Setia Novanto mengatakan.
Ya cuman ini yang kami tahu.
Ya sudah berarti tidak bisa.
Tidak bisa kalau begitu.
Tidak bisa dipaksa juga ya?
Aib yang lebih besar.
Selama nggak bilang lebih besar.
Berhenti di situ ya sudah.
Berarti tidak penuhi kan?
Karena minta JC itu syaratnya itu.
Kalau satu tidak dipenuhi ya mereka tidak akan menyabulkan.
Saya kembali ke Pak Saud.
Pak Saud Situmorang.
Pak Saud, ketika disebutkan status justice collaborator tidak diberikan.
Maka Setia Novanto bisa terancam tuntutan maksimal.
Pasal maksimal begitu ya.
Tahun ataupun seumur hidup.
Tapi kalau kita lihat hari ini 16 tahun penjara.
Apa sebenarnya yang dipertimbangkan oleh KPK sebenarnya?
Nah, kalau itu ada kaitannya dengan pernyataan Kang Asep barusan tuh.
Asep.
Wae Kang Asep ya. Jadi.
Itu nanti apa namanya.
Kita masih mau bicara.
TPPU nya kan belum.
Jadi kalau sekarang sudah di.
Dimaksimalin ya gimana nanti gitu, kira-kira gitu lah.
Ya, ya, ya, baik.
Saya nggak tahu loh.
Hanya mengira-ngira aja.
Nah, ini harus kita tanyakan kepada Asril.
Pak Dasril, ada kondisi seperti itu.
Kalau jadi masih dikasih yang di tengah nih 16 tahun.
Karena kalau kemudian semakin tertutup dan tidak terbuka.
Maka akan bisa lebih dari itu putusan hakimnya.
Pak Dasril dan kuasa hukum apakah melihat hal ini juga?
Iya, kami melihat kondisi hari ini tentunya.
Kondisi hari ini dakwaannya pasal 2 ayat 1 dan pasal 3.
Apa uraian perbuatannya?
Uraian perbuatannya dianggap melakukan intervensi dalam proses penganggaran dan pelaksanaan proyek EKTP.
Apa bentuk itunya?
Fakta-faktanya ada beberapa pertemuan baik yang didatangi maupun yang mendatangi.
Ya hanya sepanjang ini ya kami berpikirnya itu dulu.
Itu dulu ya.
Dan dalam hal ini Pak Novanto mengajukan justice kolaborator.
Ada pengakuan bahwa pertemuan itu ternyata dianggap salah.
Dan itu diakui bahwa pertemuan pertemuan itu dianggap salah.
Tapi tidak ada satu desain permufakatan jahat untuk melakukan tindak pidana korupsi di situ.
Pak Dasril, saya ingin melihat atau mengutip kembali.
Pernyataan jaksa penuntut umum dari KPK siang tadi begitu atau dalam persidangan tadi.
Terkait dengan upaya Pak Setia Novanto yang menyiapkan 20 miliar.
Dan juga akan minta bantuan Demokrat jika namanya sudah mulai terendus oleh KPK dalam kasus ini.
Saya ingin perlihatkan terlebih dahulu kutipan pernyataan dari Jaksa Penuntut Umum KPK.
Merupakan awal dari terjadinya delik ini karena pada dasarnya setiap orang yang hadir dalam pertemuan tersebut.
Menyadari dan menginsafi pertemuan tersebut bertentangan dengan hukum serta norma kepatutan dan kepantasan.
Terlebih lagi adanya upaya yang dilakukan oleh terdakwa untuk menghilangkan fakta.
Yakni dengan cara memerintahkan Diah Anggraini agar menyampaikan pesan kepada Irman.
Jika ditanya oleh penyidik KPK agar menjawab tidak mengenal terdakwa.
Serta adanya upaya antisipatif terdakwa jika persekokalannya dengan Johannes Marliem.
Dan Andi Agustinus alias Andi Narogong diperiksa oleh KPK.
Bagaimana Pak Dasril dengan pernyataan jaksa penuntut KPK tadi itu bahwa akan mempersiapkan 20 miliar?
Dan meminta bantuan Demokrat kalau namanya mulai disentuh oleh KPK dalam kasus KTP elektronik ini.
Seingat kami itu sebuah rangkuman.
Dari ada rekaman yang cukup panjang, ada pertemuan Pak Novanto dengan Andi Agustinus apa dengan Yohanes Marliem kalau nggak salah.
Itu yang terungkap.
Itu adalah rangkaian yang cukup panjang, pembicaraan yang cukup panjang.
Dan tidak nada antisipatif itu ada di situ.
Tapi ya penuntut umum menyimpulkan demikian ternyata gitu dalam tuntutannya.
Karena ada itu bicara kalau diputar rekamannya kan itu besar.
Seloroh saja.
Tapi penuntut umum menyimpulkan itu sebagai nada antisipatif.
Tidak ada yang saya pasti jamin adalah tidak ada kata kata untuk mengantisipasi jika terjadi begini-begini gitu.
Minta bantuan Partai Demokrat tadi bagaimana?
Kalau minta bantuan Partai Demokrat, kemudian menyiapkan sejumlah uang 20 miliar.
Secara persisnya juga kata-kata itu tidak ada dalam taping atau dalam rekaman itu.
Seingat saya tidak ada seperti itu.
Tapi dirangkum seperti dalam surat tuntutan ya, itu kan konstruksi tuntutan yang tentu menguatkan besarnya tuntutan itu gitu.
Jadi yang jelas secara lengkap tapping itu tidak seperti itu bunyinya.
Oke, baik. Terima kasih Pak Dasril, terima kasih juga Pak Saud Situmorang.
Atas waktunya dalam Prime News malam hari ini.
Sebagai penutup Kang Asep, bagaimana Anda melihat argumen-argumen yang tadi disampaikan oleh Pak Dasril?
Pikir kita berharap di pledoi disampaikan kan.
Haknya minggu depan untuk menyampaikan.
Misalkan tadi masalah 5, 7,5, 7,3, kemudian sekarang.
Kaitan dengan partai yang direkaman kita juga mendengar.
Saya kira kan ada suara hehehe nya kan.
Saya kira JPU tidak mungkin menyampaikan fakta persidangan tanpa alat bukti.
Saya lebih senang kalau tadi sangkalan sangkalan itu tertuang di dalam nanti pledoi kan.
Bahwa juga misalkan bahwa betul.
Telah mengakui berkali-kali.
Saya mohon nanti terungkap dalam pledoi gitu kan.
Jadi tertulis misalkan kita melihat.
Kalau soal antisipatif ini ternyata juga masih belum diakui.
Antisipatif itu akan memberatkan.
itu kan salah satu tadi yang tertulung lima
Untuk mendapatkan justice kolaborator tadi.
Kaitan mempersiapkan uang dengan menyebut nama partai.
Nah, itu kan ada penyangkalan sekarang ada penasihat hukum.
Nah, kalau besok disampaikan dengan itu pengakuan, salah satu mungkin.
Ada tadi, ada peran-peran besar lainnya.
Tapi kalau besok masih disangkal ya itu buktikan keterangan tidak terdakwa dalam bentuk tidak mengakui kan.
nah itu yang kita tanya
Maka saya pikir, saya berharaplah, sudah lah.
Kita kan dari perkara perkara lain sudah semakin nampak gitu kan.
Apalagi nanti yang KPK sudah sebut atau di putusan yang sudah disebut.
KPK sudah jadikan tersangka sekarang.
Kemudian akan menyusul beberapa orang.
Nah, ini akan menyebut ya pasal pasal yang terlepas ini akan menjadi satu mengunci.
Nah, kalau salah satu nanti masih berkelit.
Nah, percuma kan.
saya pikir sudah lah ini fakta
Yang lain lain juga sudah mengatakan yang sama.
masalahnya begitu maksudnya
Biarlah ini nanti jadi satu rangkaian bahwa ini proyek ektp itu betul-betul negara dirugikan.
Tahun penjara Anda sebut tadi bukan hanya kemungkinannya bisa turun atau tetap.
Tapi bisa lebih tinggi.
Oleh putusan hakim nanti.
Apa faktor yang paling signifikan 16 tahun ini bagi Setia Novanto ternyata bisa lebih tinggi dalam putusan atau vonis?
Itu berdasarkan pengalaman ya.
Kalau terdakwa mungkiri ya.
Kemudian berbelit belit, tidak menyesali perbuatan, itulah memberatkan terdakwa.
Apalagi sebelumnya ada drama drama itu kan.
Nah, apakah hakim nanti akan sependapat dengan JPU 16 tahun atau hakim punya keyakinan lain?
Nah itu yang kita lihat.
Tapi kalau saya kira kalau hakimnya misalkan mengatakan bahwa ada drama di awal.
Kemudian fakta persidangan saksi mengatakan ini.
Kemudian di pledoi masih menyangkal.
Tidak menutup kemungkinan hakim menambah.
Jadi artinya kuncinya kalau Setia Novanto memang ingin mendapatkan status justice collaborator atau mendapatkan keringanan dari tuntutan.
Dalam pledoi tadi itu ya.
Pledo menyampaikan ada penyesalan, mengakui ada perbuatan terjadi.
Peran dia sebagai apa.
Ada peran-peran lain tadi di
Yang dibuka begitu ya.
Mk, saya akui bahwa ini perbuatannya jelas.
Saya kira hakim akan menurunkan jauh.
Kita akan lihat bagaimana nanti ketika sidang dengan agenda pledoi yang disampaikan oleh Setia Novanto dan kuasa hukumnya.
kak ngasir telah bergabung bersama kami malam hari ini
Rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami.
nah terima kasih